Kalau konsensus pasar kan masih 0,5 sampai 75, 50 sampai 75 basis point.
Kapasitas oksigen produksi di Indonesia itu 1.700.
Oh, Ras bisa juga sih tapi.
Dikunci sama mereka ya. Karena secara